Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi melaporkan Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yasonna dilaporkan atas tuduhan menghalangi proses hukum terkait kasus dugaan suap yang menjerat mantan calon legislatif PDI Perjuangan, Harun Masiku.
Koalisi masyarakat sipil terdiri dari sejumlah LSM seperti Indonesia Corruption Watch dan Kontras.
Kamis siang melaporkan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yasonna dituding menghalangi proses hukum atau obstruction of justice terkait kasus dugaan suap yang menjerat mantan calon anggota legislatif PDIP Harun Masiku yang hingga saat ini masih buron.
Perwakilan Masyarakat Sipil Anti Korupsi Kurnia Ramadhan mengatakan Yasonna diduga memberikan keterangan yang tidak benar terkait keberadaan Harun Masiku yang diketahui sudah berada di Indonesia sejak 7 Januari lalu.
Dalam hal ini, Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi menilai kehadiran Yasonna dalam konferensi pers PDIP beberapa waktu lalu.
Juga rawan konflik kepentingan dengan posisinya sebagai Menteri Hukum dan HAM yang membawahi Direktorat Jenderal Imigrasi.
Jadi kita melihat ada keterangan yang tidak benar disampaikan oleh Yasonna Laoly.
Dia mengatakan bahwa Kementerian Hukum dan HAM Harun Masiku telah keluar dari Indonesia tanggal 6 Januari.
Dan belum ada data terkait.
Dengan itu Harun Masiku kembali ke Indonesia.
Tapi data Tempo menyebutkan bahwa tanggal 7 Januari sebenarnya Harun Masiku sudah kembali ke Indonesia.
Tapi tidak ditindaklanjuti oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Dan baru kemarin mereka mengatakan dengan berbagai alasan, menyebutkan ada sistem yang keliru dan lain-lain.
Karena ini sudah masuk pada penyidikan pertanggal 9 Januari kemarin.
Harusnya tidak menjadikan hambatan lagi bagi KPK untuk segera menindak Yasonna Laoly dengan pasal 21 tersebut.